Ya, dan dari hasil penyidikan Satuan Reskrim Polresta Magelang ditemukan adanya motif baru terkait kasus pembunuhan anak racuni keluarganya.
Di hadapan petugas, tersangka mengaku nekat meracuni keluarganya karena merasa iri dan sakit hati lantaran kedua orang tuanya lebih memperhatikan kakak kandungnya dibandingkan tersangka.
Satreskrim Polresta Magelang terus melakukan penyidikan intensif terkait kasus pembunuhan anak meracuni keluarganya.
Motif baru pembunuhan pun terkuak.
Usai tersangka diinterogasi penyidik di Mapolresta Magelang, Jawa Tengah pada Jumat pagi.
Di hadapan petugas, tersangka mengaku selain sakit hati lantaran harus membiayai hidup keluarga usai ayahnya pensiun.
Tersangka juga merasa iri dan sakit hati karena kedua orang tuanya lebih memperhatikan kakak kandungnya.
Pertama ya mungkin Mbak Dea itu kan anak cewek, jadi biasanya kan lebih inilah, lebih diperhatikan daripada cowok, karena mungkin pemikirannya anak cowok itu bisa hidup sendiri lah intinya.
Puncak sakit hatimu apa?
Tidak sakit hatinya itu setelah.
Itu lebih memuncak. Sebelumnya itu yang setelah keluar dari KAI gitu.
Jadi kayak bukan saya pengangguran, celaka-celakaan.
Apabila saya kecelakaan itu, ya memang saya nggak ada penghasilan sih.
Kayak disepelekan lah.
Maksudnya Mbak Dea pulang gitu kayak disambut lah.
Tapi kalau saya pergi ke mana gitu ya Paling cuma awal aja waktu pamit. nggak ditanyain.
Maybe saya mau ke ini, sini, sini gitu.
Ya udah gitu aja. Kadang.
Pulang malam pun cuman di WA.